jangan menangis jangan menangis jangan menangis jangan menangis
kami menjadi avatar yang kita pilih
Welcome to Jumanji.
Setelah menyalip episode ke-8 Star Wars: The Last Jedi.
Pada pekan liburan tahun baru lalu, komedi aksi petualangan yang dibintangi Dwayne The Rock Johnson.
Bintang cantik Karen Gillan, komedian Jack Black dan Kevin Hart.
Hingga penyanyi Nick Jonas ini menuai pendapatan hingga 16,2 juta dolar Amerika.
Atau lebih dari 218 miliar rupiah.
Secara global, Jumanji: Welcome to the Jungle sedikitnya telah meraup pendapatan hingga 350 juta dolar.
Atau hampir 5 triliun rupiah lewat penayangannya di seluruh dunia.
Wajar jika Dwayne yang selain memerankan tokoh utama Dr. Smolder Bravestone
Juga memproduseri film ini.
Berterima kasih kepada penonton.
Di seluruh dunia, termasuk di tanah air.
Hanya sehari setelah diunggah di Instagram resmi The Rock.
Apresiasi Dwayne untuk penonton Jumanji Indonesia ini sudah ditonton lebih dari 1.100.000 kali.